Makan dulu yang banyak.
Ya, gue kagak sempet.
Waktu gue tinggal 30 menit lagi.
Tapi gimana caranya ya supaya gue bisa keluar dari sini?
Ya kalaupun emang pangeran mau kalah ya oke udah.
Tapi harus bertarung dulu sama lo.
Ini udah kesepakatan kita berdua.
Dan gue udah siap dari tadi ngelawan pangeran.
Masih gak bisa?
Gak bisa, Put.
Ini gue udah otak-atik, udah pakai nomor tanggal lahirnya si Atta.
Terus tanggal jadian kita berdua juga nggak bisa.
Boleh gue coba gak?
Tanggal lahir lo itu kan 11 April.
Tanggal lahirnya Ata?
Berarti.
Berapa tanggal lahirnya?
Ternyata gabungan tanggal lahir lo sama tanggal lahir dia.
Segitunya si Ata.
Itu namanya dia bucin.
Cinta banget dia sama lo.
Sumpah lebay banget ya.
Ya udah, lagi kan.
Kan buat kebaikannya si Rizky sama Pangeran.
Udah buka aja.
Yaudah kalau gitu.
Kita mulai dari grup chatnya Dead Flowers.

Ini mereka mau tarung di hutan Meranti di daerah Cibubur.
Itu kan jauh banget.
Yaudah Put, gak apa-apa.
Kan ini masih pagi, jadi belum macet.
Siapa tahu kita keburu.
Yaudah, sekarang lo minta izin aja ya.
Gue order sekarang taksinya.
Gue ganti baju ya.
gue ganti baju ya
Pokoknya gue gak boleh sampai telat.
Udah jam 8.30.
Makan dulu yang banyak.
Ya, gue kagak sempet.
Waktu gue tinggal 30 menit lagi.
Tapi gimana caranya ya supaya gue bisa keluar dari sini?

Udah mau keluar nih, mana toiletnya cepetan.
Apanya mau keluar?
Ya BAB gue lah.
Aduh, gue udah gak bisa tahan nih, tolong, aduh.
Mana toiletnya cepetan?
Ya udah deh.
Woi, cepetan, mana toiletnya, lo mau gue keluar di sini?
Eh, tahan dulu, tahan dulu.
Udah di ujung nih, gak bisa nih ya.
Eh, jangan dibuang. Tahan, tahan, tahan.
Dikit lagi nih.
Iya kali gue belum makan.
Ada yang keluar barusan.
Aku boleh nggak ngeliat My Prince?
Sebentar aja dari luar gitu.
Udah, nggak usah ya.
Pangeran tahu Non Mel.
Nanti yang ada jadi berabe.
Urusan kita jadi berantakan loh, Non.
Di sini aja ya.
Gue mau ke toilet.
Gue butuh banget ke toilet.
Lo mau beneran ke toilet?
Kuat.
Kok kalian berdua berani kabur dari gue?
Ya, siapa juga yang mau kabur tempatnya kayak gini?
Tahu nggak tempatnya?
Nanya kek, apa kek.
Tuh, sono tuh tembok.
Sandra kebelet katanya, Bang.
Udah, cuekin aja.
Paling juga nanti kabur.
Kalau misalnya My Prince kebelet beneran gimana?
Jangan nahan-nahan lah, kasian.
Ini tuh sebenarnya kita tuh.
Dikit-dikit kasihan.
Dikit-dikit, lecet dikit, marah.
Ini sebenarnya penculikan zaman apa, Non?
Ya tetep aja lah kasian.
Non Mel tunggu sini ya.
Itu anak beneran mau ke belakang.
Apa pura-pura mau kabur itu?
Gue pengen lihat keadaannya My Prince deh.
Mau nunggu sampai kapan ini?
Jam segini belum masuk ring juga.
Kalian pikir pertandingan nggak butuh pemanasan?
Ya bentar dulu kenapa, Riz?
Gue yakin kok pangeran juga pasti dateng.
kalau sampai jam sembilan pangeran belum datang
Dan kalian berdua kabarin pangeran.
Kalau gue yang jadi pemenangnya.
Ini toiletnya.
Tiba-tiba ngajak gue ke toilet kayak gini.
Di sana tadi ikutan sama drama penculikan.
Yang Mel barusan aja buat.
Tindakan Mel tadi itu udah menjurus ke kriminalitas.
Tau gak sih?
Kalau kita kabur sekarang.
Yang ada besok-besok.
Mel marahin kita.
Terus kita sekarang gimana?
Ya mending sekarang kita di sini aja terus.
Jangan deket-deket layar sana.
Udah deh, gue ngikutin lo aja.
Gimana ini pangeran kok jam segini belum datang-datang juga sih?
gue juga bingung gak ada jawaban sama sekali
Lu yang bener udah lu pastiin belum?
Intinya lo tetap standby.
Kalau ada informasi apa pun itu, kasih tahu gue segera.

Dia bilang rumah Pak Regar tuh sepi, gak ada orang sama sekali.
Termasuk pangeran juga nggak ada di sana.
Dia juga bilang arah jalan ke arah sini tuh.
Gak ada tanda-tanda kecelakaan, berarti pangeran aman.
Gue jadi khawatir sama pangeran.
Soalnya bukan dia banget nih kalau sampai telat kayak gini.
Oh iya, tadi Pak Regar juga sempat ngabarin ke gue.
Dia gak lagi sama pangeran.
Dan dia gak tahu pangeran ada di mana.
Waktunya bentar lagi habis.
Pokoknya nggak ada dispensasi walaupun cuma satu detik.
Kalian bisa jadi saksi.
Kalau gue yang menangin pertandingan ini.
Lu tenang aja kenapa?
Gue aja fine-fine aja nih kalau emang pangeran gak jadi tarung sama lo.
Tapi nggak mungkin dong caranya nggak fair kayak gini.
Ya kalaupun emang pangeran mau kalah ya oke udah.
Tapi harus bertarung dulu sama lo.
Ini udah kesepakatan kita berdua.
Dan gue udah siap dari tadi ngelawan pangeran.